Melalui sambungan telepon sudah bergabung bersama kami ada Wakil Kadin DKI Jakarta, ada Sarman Situmorang.
Bang Sarman, selamat malam.
Oke, Bang Simanjorang, selamat malam.
Bang Sarman, ini narasi buruh nampaknya tidak berubah-berubah begitu dari tahun lalu, dari beberapa tahun yang lalu.
Terus berkutat dengan masalah masalah yang sama dan tidak ada hasilnya.
Tapi perumusan solusinya seperti apa sih dari pemerintah daerah?
Ya, memang kalau kita lihat pada Hari Buruh tahun ini, kami dari pengusaha kan meminta kepada teman-teman kita serikat buruh, serikat pekerja,
Supaya dalam aksi May Day hari ini semaksimal mungkin tolonglah diberikan kesan positif ya.
Kesan positif terutama kepada calon-calon investor kita yang akan mau masuk ke Indonesia.
Karena memang dalam beberapa kali kesempatan kami sudah sampaikan bahwa kita setelah selesai pilpres, setelah selesai pileg ini.
Investor-investor yang wait and see ya kita harapkan akan segera masuk juga.
Tapi buruh ini juga ada salah satu faktor daripada pertimbangan mereka.
Nah, ini kita sampaikan bahwa sebagaimana kesan positif kita sampaikan bahwa dalam peringatan Hari Buruh ini.
Buruh-buruh kita bisa menggambarkan bahwa kita kondusif, buruh kita produktif.
Sehingga keraguan-keraguan daripada investor kita dari sisi buruh ini.
Betul-betul mereka tidak khawatir dan mereka masuk.
Itu yang pertama.
Yang kedua memang kita lihat bahwa.
Dari tahun ke tahun teman-teman kita dari buruh ini selalu meminta segera merevisi PP 78 tahun 2000.
Yang ujung-ujungnya tidak lain juga tidak bukan adalah masalah pengupahan.
Dan hari Jumat yang lalu ketika Presiden menerima perwakilan serikat pekerja di Istana Bogor juga ada kesepakatan.
Bahwa pemerintah juga akan menginisiasi untuk melakukan revisi terhadap PP 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Nah, kami dari pengusaha prinsipnya.
Sangat sangat setuju saja apabila memang ada upaya itu.
Tapi yang kita minta adalah bahwa revisi ini betul-betul untuk kepentingan bersama.
Bahwa jangan sampai misalnya revisi ini memihak apakah ke buruh atau ke pengusaha.
Kami tidak mau itu.
Tapi yang jelas bahwa ini adalah kepentingan bersama.
Yang kedua, ada kepastian.

Sini ada satu rumus yang pasti.
Ada satu rumusan di mana ada kepastian bagi pengusaha dan bagi buruh.
Kalau kita bandingkan dengan katakanlah penetapan upah sebelum adanya PP 78 tahun 2015.
Itu kan berdasarkan hasil survei KHL, kebutuhan hidup layak ya.
Di mana nanti akan dikalikan dengan pertumbuhan ekonomi dan juga inflasi daerah.
Tapi pada kenyataannya kan di sana banyak negosiasi.
Banyak muatan-muatan politik yang sampai membuat pengusaha itu tidak ada kepastian.
Karena kenaikan UMP itu tidak ada semacam rumus yang pasti.
Nah, kalau seperti ini bagaimana kepastian bagi dunia usaha?
Makanya kadang-kadang kita dari pengusaha menyampaikan.
Ini siapa yang menetapkan, siapa yang bayar.
Nah, ini yang selalu disampaikan.
Tapi kalau memang ada upaya untuk merevisi.
merevisi pp tujuh puluh delapan tahun dua ribu lima belas
Ayo monggo kita duduk bersama antara pemerintah, buruh dan dengan pengusaha.
Mari kita rumuskan bersama format baru pengupahan yang berkeadilan.
Yang betul-betul juga bisa diterima pengusaha.
Bisa diterima juga oleh pekerja.
Sehingga harapan kami ke depan ini tidak muncul setiap tahun.
Masalah isu-isu daripada buruh ini.
Karena kita tahu setiap tahun itu masalah upah, upah, upah.
Ini selalu muncul dan selalu ramai disuarakan oleh pekerja kita.
Ini saatnya sudah harus kita akhiri.
Karena bagaimanapun kita tahu bahwa perkembangan teknologi kita ini sudah semakin berjalan terus.
Kita tidak lagi bisa berkutik hanya masalah upah.
Apalagi bagaimana kita juga mampu menjawab tantangan dan permasalahan buruh kita.
Masalah sumber daya manusia, masalah kualitas.
Masalah bagaimana pekerja-pekerja kita ini juga memiliki suatu kompetensi.
Karena kita tahu
Nah, ini kan tantangan kita ke depan.
Sedangkan kita tahu.
Perkembangan teknologi begitu cepat.
Akan banyak nanti tenaga-tenaga manusia itu diambil alih oleh mesin.
Nah, kalau kita tidak berbenah dan kita hanya berkutak-katik masalah upah-upah terus.
Nah, ini bagaimana nanti daya saing daripada buruh-buruh kita, gitu Mbak.
Kalau Bang Sarman tadi menyebutkan teknologi.
Kemudian ini nadanya seperti terkait dengan revolusi industri 4.
Tapi bagaimana kemudian penyelarasan regulasi tenaga kerja dari pemerintah dan juga pemerintah daerah sampai saat ini?
Jadi memang kita lihat bahwa ada wacana juga untuk melakukan revisi terhadap Undang-Undang Ketenagakerjaan Nomor 13 Tahun 2003.
Kemudian juga beberapa aturannya juga sudah juga diminta untuk direvisi.
Nah, kami juga memang berharap.
Bahwa Undang-Undang Ketenagakerjaan kita.
nah kami juga memang berharap

Ini juga sudah harus direvisi memang.
Karena tidak lagi sesuai dengan kondisi yang ada.
Kita tahu saat ini sudah banyak yang namanya.
Apa namanya, usaha-usaha yang berkaitan dengan startup.
Yang berkaitan dengan teknologi.
Yang berkaitan dengan IT.
Kemudian juga pelayanan online.
Nah, ini belum diakomodir di Undang-Undang Nomor 13.
Jadi udah saatnya memang direvisi.
Tapi betul-betul bahwa dalam menetapkan undang-undang.
Ini atau PP diturunannya.
Semaksimal mungkin harus betul-betul melibatkan seluruh pihak.
Terutama antara perwakilan pekerja dan juga pengusaha.
Supaya betul-betul ini kepentingan bersama.
Kami juga dari pengusaha juga tidak mau bahwa seolah olah ada kebijakan yang.
Pro ke pengusaha, kami juga tidak mau.
Tapi kami juga tidak mau ada kebijakan yang pro kepada pekerja.
Kami juga tidak mau.
Tapi ayolah supaya ini betul-betul kita menuju suatu kondisi.
Hubungan industrial yang baik.
Yang kondusif, tentu kebijakan itu harus setara.
Kebijakan itu harus betul-betul diterima oleh semua pihak.
Sehingga kita harapkan bahwa isu-isu yang muncul setiap hari May Day.
Atau katakanlah isu-isu yang muncul setiap bulan Oktober, November.
Yaitu masalah upah, ini harus kita akhiri gitu loh.
Tapi bagaimana kita fokus bersama ke depan menciptakan yang namanya.
Tenaga kerja kita yang berdaya saing.
Bagaimana tenaga kerja kita mampu menyesuaikan dengan perkembangan teknologi.
Bagaimana tenaga kerja kita ke depan.
Betul-betul mereka bisa menyesuaikan diri dengan.
Perkembangan perkembangan teknologi yang ada.
Sehingga betul-betul kita nantinya tenaga kerja kita.
Betul-betul menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Karena ke depan, katakanlah tidak tertutup kemungkinan.
Juga tenaga kerja asing akan masuk ke Indonesia.
Tapi kalau tidak tenaga kerja kita tidak mampu bersaing.
Ya, ini adalah merupakan tugas kita bersama.
Supaya kita betul-betul mampu menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Oke, tapi nampaknya pengembangan regulasi yang bisa jadi win-win solution.
Antara pengusaha dan juga para buruh ini masih cukup lama.
Artinya ini wacana-wacana seperti ini, wacana buruh masih akan juga terus terjadi.
Bisa jadi begitu di tahun depan.
Bang Sarman Simanjorang, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Selanjutnya, tagar May Day menjadi trending topic sejak pagi hingga sore tadi.
Beragam komentar dicuitkan oleh para netizen.
Saya buka di antaranya.
Yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Selamat Hari Buruh, semoga kesejahteraan, keadilan, dan kemakmuran menyertai kita semua.
Dan semoga para buruh di mana pun Anda berada selalu dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Berikutnya dari @akbarhakam ikut mencuitkan.
Percuma nih hari buruh dijadikan hari libur nasional.
Kalau apa yang diharapkan oleh buruh masih belum bisa tercapai dan terrealisasikan oleh pemerintah.
Berikutnya dari @wahyu_krisna20.
Mereka yang koar-koar demo ini bukanlah seorang buruh yang sebenarnya.
Buruh adalah mereka yang tetap bekerja meskipun di hari buruh sekalipun.
Selanjutnya yang terakhir dari @miki_syahroni.
Juga mengucapkan selamat Hari Buruh kalau mengutip pernyataan dari Abraham Lincoln.
Bahwa buruh itu lebih penting daripada modal dan harus mendapatkan perhatian yang lebih besar.